Modal 1 juta itu dalam 3 bulan aja kita udah dapet omset lebih dari 100 juta.
That we'd be able to keep prices stable and keep healthy diets affordable for everyone.
Saya selalu mengingatnya sebagai.
Dan dalam sehari tak kurang dari 50 martabak manis.
Itu kan tadi sudah jelas alasannya dibuat dan untuk apa.
Atau tes ini kan soalnya udah gampang banget.
Atau di luar perhitungan perhitungan yang logis.
Piano is mungkin the basic ya untuk ngerti the notes and the intervals.
Itu susahnya apa menurut kamu, yang paling sulit apa?
Jadi saya membawa barokah, membawa semangat ibadah gitu yang disebut barokah itu.